Kok malu-malu gitu sih? Jangan, jangan, jangan. Sini dong, Mas. Aku kan istri kamu, Poppy, istrimu tercinta.
Ah, waduh, kalau sampai Siti Manis Madu tau gue di kamar sama cewek ini nih, wah dia bakal marah.
Banget nih. Enggak. Gue nggak boleh tergoda nih. Gue cuma pengen kaya. Mas, ayo sini. Jangan. Aduh, sini kamu. Aduh.
Gak biasanya Mas Radityo makannya kok begitu.
Apa karena penyakit hilang ingatan itu membuat karakternya jadi ikutan berubah ya?
Makan. Makan. Kau ngeliatin aja. Makan.
Aku lagi liatin Mas Radit. Banyak berubah ya.
Iya, makannya beda. Udah gitu sekarang suka tomat, padahal kan itu hiasan. Dulu Mas nggak suka.
Kamu lupa ya? Aku kan lupa ingatan.
Oh iya. Deh lupa.
Bibi mana? Ada perlu apa? Aku mau semur jengkol.
Semur jengkol? Kamu kan alergi sayang sama semur jengkol. Ingat nggak dulu pernah makan semur jengkol?
Pi cariin semur jengkol.
Sembuh. Yaudah deh, Bi, sana cari semur jengkol kalau nggak di warteg di warung Padang.
Untuk dimakan sekarang.
Ya sekarang lah, Bi.
Aduh, udah 3 bulan gak bermesraan sama suamiku tercinta.
Lama banget sih.
Mendingan ngecek dulu rambut.
Kangen banget sama kamu. Aduh. Kenapa? Sini.
eh coba kita bersiap tiga
siapa ya yang mendalam meng fatto icho ni dong
yang ini kan
tidak paham kok apa itu
masih tombaktu lagi
anak ikan terima kasih
saya akan ikan ikan disparities
Nah, kan tinggal kita berdua.
Ayo dong sayang, aku tuh kangen banget.
Aku ini kan istrimu yang
Ngapain sih kamu mesti takut?
Aku nggak bisa, aku nggak.
Aku nggak sanggup aku.
Gue takutnya sama Siti Manis Madu.
Gue gak mau hianatin dia.
Cinta gue cuma buat Siti Manis Madu.
Kamu udah gak cinta lagi sama aku ya?
Kamu mau ceraiin aku ya?
Kamu gak mau.
Udah tidur aja yuk.
Udah 3 bulan gak ketemu, tidur aja.
Tidur aja ya.
Tapi bener tidur ya.
Saya juga udah capek lah.
Tidur. Sana tidur. Aku tidur di luar nih.
Galak banget sih.
Aduh, kamu aja deh yang ke kantor, aku nggak usah ya.
Gimana sih? Enggak, jangan gitu dong, Mas.
Udah ya, saya yang temenin.
bukan apa apa aku tidur
Mas, saya tuh pengen Mas Raditya itu inget ya.
Suasana di kantor tuh kayak apa.
Ayo pakai tangan kirinya ya.
Terus udah gitu Mas juga ingat siapa diri Mas yang sebenarnya.
Emang aku siapa sih?
Lah, gimana sih? Mas itu Mas Radityo.
Dan Mas tahu nggak, Mas itu orang yang sukses, punya banyak perusahaan.
Pengen tahu berapa perusahaanmu?
Gue bener-bener jadi orang kaya nih.
Tapi kalau masih tidur sama dia, waduh, enggak deh.
Ini pegang, sekarang kita siap-siap berangkat.
Selamat pagi semuanya.
Untuk rekan-rekan semua bisa berkumpul di sini karena ada yang ingin saya sampaikan.
Ya, rekan-rekan semuanya, pada hari ini adalah hari yang berbahagia.
Karena sahabat kita dan suami saya tercinta sudah hadir kembali.
Setelah 3 bulan hilang, akhirnya alhamdulillah sudah pulang dengan selamat.
Tapi saya meminta dengan amat sangat kepada rekan-rekan semuanya untuk membantu saya dan juga membantu Mas Radityo.
Karena beliau sedang lupa ingatan.
Oh, bagian keuangan, Pak.
Harus rapi dikit.
Ini Ibu Sri sama Ibu Wati.
Bu.
Bu Wati sama Ibu Sri.
Ini adalah kursi direktur utama.
Buset dah, kagak mimpi sama sekali gue bakal kayak gini.
Enggak apa-apa, cuman kamu jangan kenceng-kenceng.
Nah, kamu ingat gak?
Aku kan lupa.
ya enggak apa apa pelan pelan ya

Di sini kamu biasa ngerjain seluruh tugas-tugas kamu dan bisnis keluarga.
Aku yakin banget, laki-laki ini Mas Radityo, suamiku yang tercinta.
Gini sayang, kita itu ngerjain bisnis untuk properti, periklanan, malah bulan depan kita mulai ngerjain hotel-hotel.
Kan aku lupa.
Iya, gak apa-apa, pelan-pelan ya.
Ntar juga kamu ingat kok.
Waduh, bagaimana caranya ya ngejalanin bisnis yang gue kagak ngerti?
Kalau sama yang cantik dan seksi pasti kamu inget kan?
Cakep bener nih cewek.
Saya Devi, Pak, sekretaris Bapak.
Apa kabar, Devi?
Kan.
Aku lupa.
Sampai jumpa lagi.
tidak aku lupa
tidak aku lupa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.